Dan Polda Metro Jaya memanggil pemilik pabrik kembang api PT Panca Buana Cahaya Sukses untuk diperiksa.
Terkait peristiwa kebakaran yang menewaskan puluhan pegawainya.
Sampai Jumat siang, 5 orang karyawan dan 2 warga sudah dimintai keterangan.
Dua warga yang dimintai keterangan bertempat tinggal di sebelah pabrik yang terletak di Kosambi, Tangerang itu.
Sementara pemilik pabrik yang juga diperiksa polisi bernama Indra Liono.
Sebelumnya, Indra Liono diketahui berada di Malaysia.
Setelah mendengar informasi terkait kebakaran pabrik miliknya, ia kembali ke Indonesia.

Pagi ini dibawa ke Polda Metro Jaya. Kita dengar sekarang perkembangan dari pemeriksaan polisi ada Heranov Al-Bashir di Polda Metro Jaya. Polda Metro Jaya.
Heranov, jadi siapa saja yang sudah diperiksa, apa hasil pemeriksaan sejauh ini?
Sejauh ini Putri, pemeriksaan sudah dilakukan lebih dari 10 orang.
Tadi informasi kami dapatkan dari
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Idam Aziz kepada rekan-rekan media yang memantau jalannya pemeriksaan.
10 orang saksi ini terdiri dari 7 orang saksi yang makin bertambah hingga 10 saksi.
Mereka terdiri dari dua orang merupakan saksi mata yang berada di sekitar tempat kejadian perkara atau pabrik PT Panca Buana Cahaya Sukses.
Orang ini merupakan orang yang berada di sekitar pabrik tersebut sedang melakukan renovasi rumah di atap rumah.
Dan melihat kejadian ledakan dari kembang api tersebut.
Sisanya adalah ada 5 orang karyawan yang bekerja di pabrik tersebut.
Dan mereka di antaranya orang yang atau karyawan yang tidak berada dalam peristiwa tersebut atau tengah izin sakit.
Sehingga tadi juga dimintai keterangan oleh pihak Mapolda Metro Jaya.
Tidak hanya dari saksi mata, kemudian dari karyawan, kepolisian juga telah melakukan pemeriksaan kepada Indra Liono, 40 tahun.
Pemilik pabrik dari PT Panca Buana Cahaya Sukses.
Kembang api yang terbakar di Kosambi, Tangerang kemarin, Putri.
Ada pemeriksaan ini sekitar lebih kurang ada 5 jam ini kami menghitung dari pukul 12 siang tadi.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono mengatakan kepada media.
Indra ini datang pada pukul 12 siang tadi dan tidak diketahui memang oleh para awak media.
Terkesan diam-diam dan langsung masuki ruangan dari pemeriksaan di Direktorat Reserse Kriminal Umum.
Dan polisi juga tidak.
Merilis foto dari Indra Liono, pemilik dari pabrik PT Panca Buana Cahaya Sukses.
Apakah Indra Liono ini berpotensi menjadi tersangka karena kepolisian memang diketahui sudah memiliki bukti yang kuat.
Terhadap pemeriksaan dan juga sejumlah saksi.
Tadi Kapolda Metro Jaya mengatakan hendaknya publik dan juga media bersabar terlebih dahulu menunggu.
Hasil pemeriksaan 1 kali 24 jam terhadap Indra Liono ini, karena ini masih
Lebih kurang 5 jam pemeriksaan yang tengah dilakukan oleh penyidik.
Dan tentunya kami juga menanyakan kepada Polda Metro Jaya, baik itu Kabid Humas dan juga Kapolda.
Bagaimana sebenarnya kronologi dari kejadian ini?
Apakah benar pabrik PT Panca Buana Cahaya Sukses ini tidak sesuai dengan standar operasional atau SOP?
Dan tidak adanya pengawasan.
Tadi Kabid Humas Polda Metro Jaya Argo Yono mengatakan pihaknya tengah melakukan pendalaman.
Dan juga tim lapor masih bekerja.
Kita simak pernyataan dari Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Idam Aziz.
Nanti saya sudah perintahkan tadi sama Dirkrimum untuk segera memeriksa yang bersangkutan.
Mungkin teman-teman sudah tahu yang bersangkutan baru datang dari luar negeri semalam.
Kita akan ambil keterangan dan dalam waktu 1 kali 24 jam nanti kita bisa mengambil sikap.
Rekan-rekan media mohon bersabar.
Nanti setelah 1 kali 24 jam akan kita umumkan secara resmi.
Putri, kembali ke Anda di studio.
Baik, terima kasih.
Heranov Al Bashir dari Polda Metro Jaya.